Ibu, maafin Melati pergi dari rumah.
Mel udah gak betah.
Dia marah-marah terus.
Kamu baca ini surat.
Semua gara-gara kamu berani kabur dari rumah, tau gak?
Apa yang terjadi dengan cucu Mama?
Apa yang terjadi, Nak?
Melati pergi dari rumah, Ma.
Robi! Kurang ajar kamu!
Ibu kalian baru aja meninggal, kalian udah ribut.
Udah, diam kamu di sini.
Biarkan para laki-laki itu menyelesaikan masalahnya.
Udah untung tolong mama lo.
Kalau nggak lu jadi gelandangan, ngerti nggak lu?
Aku gak takut sama kalian.
Aku Robi yang bukan yang miskin lagi.
Bakal lebih kaya dari kalian.
Sudah, jangan sedih lagi.
Nenek Mel meninggal, Pep.
Setiap orang yang baru meninggal nggak boleh ditangisin lagi.
Kata Pak Ustadz di masjid, berarti kita gak ridho.
Mel gak bisa ngelupain nenek.
Mel kangen sama nenek.
Ayana selalu jahat sama nenek.
Mel benci sama ayah, Mel benci sama ayah.
Udah, jangan nangis lagi.
Kan ada Apep di sini.
Mel juga gak boleh benci sama ayah, Mel.
Karena Ayah Meong sebenarnya baik kok.
Cuma tapi lagi pusing aja.
Kita nggak boleh ikut pusing juga.
Melati, mau gak?
Jadi ade Apep.
Apip nggak akan biarin ada orang bikin nangis Mel lagi.
Kalau orangnya lebih besar dari Apep,
Emangnya Apep berani? Berani.
Nanti Apep kasih jurus nih.
Hambamu sudah berdosa besar ya Allah.
Hambamu yang hina dan musyrik padamu ya Allah.
Hamba juga sudah membunuh mama.
Bukakan pintu maafmu.
Masih terbuka untuk orang-orang yang berdosa besar, ya Allah.
Kau pikir gampang apa untuk mendapatkan uang 1.000 ini?
Ayah banting tulang untuk mendapatkan uang ini.
Sementara kamu cuma bisa minta, minta lagi. Atau terima kasih.
Kamu ya. Pergi sana kamu.
Sana! 50.

Semoga pintu maaf bisa Kau buka untuk hamba, ya Allah.
Ada perlu apa Bapak ke sini?
Kamu gak perlu takut.
Saya tidak berniat jahat.
Saya datang ke sini bersama ibunya Melati.
Iya, kita sedang mencari Mel.
Mel.
Kabur dari rumah.
Kamu tahu di mana?
Saya nggak tahu.
Saya tidak mau lagi berurusan sama Melati.
Mas, kita mau cari ke mana lagi?
Memang ini semua salah aku.
Kita cari sebelah sana yuk.
Tahu di mana Mel?
Tadi kamu bilang kamu nggak tahu Mel ada di mana.
Melati pesan kalau dia nggak mau ketemu sama ayahnya.
Karena ayahnya jahat.
Tapi saya lihat ibu orangnya baik kok.
Saya memang dulu jahat sama Melati.
Tapi sekarang saya sadar.
Dar.
Saya merasa kehilangan dia.
Mel berada di sana.
Kabar kamu baik-baik aja kan, sayang?
Ibu kan bawa dia ke sini.
Ayah Mel udah sadar.
Bohong.
Pasti ayah akan berbuat jahat lagi.
mendingan ayah pergi
Tak.
Mendingan ayah pergi.
Kamu benci sekali sama ayah.
Ayah gak akan maksa kamu untuk bisa maafin ayah.
Ayah sudah nyakitin ibu kamu.
Nggak boleh begitu.
Biar bagaimanapun, dia tetap ayah Mel.
Tapi sekarang Mel yang jahat.
Masa kita tidak saling memaafkan?
Kalau kamu nggak mau maafin ayah.
Biar ayah yang pergi.
Lara tega ngebiarin ayah pergi, Nak.
Maafin ayah.
Ada satu permintaan lagi ya.
Boleh kan Apep tinggal sama kita?
Biar dia bisa sekolah lagi.
Apep sekarang jadi kakak Mel.
Ayah dan ibu juga seneng kok.
Kalau Apep jadi anak kami.